Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi sebelum jeda, Pak Fahmi.
Sebentar lagi akan bergabung, terlihat di layar kaca.
Mengatakan mungkin memang momentumnya gitu ya Pak Sudirman.
Momentumnya sekarang, mengapa sekarang disampaikan? Karena
Karena tidak cuma ini saja, mungkin sekitar 5-4 hari yang lalu Pak Sudirman juga pernah bilang.
Ada mafia yang menghalangi ketika ingin melaporkan soal Petral ke KPK.
Itu sekalipun memang tidak disebutkan siapa apa.
Tapi itu terucap dan itu ditangkap oleh media sedemikian rupa.
Jadi agak sulit kemudian melepaskan ini tidak berkaitan dengan posisi Anda sekarang.
Itu konsekuensi yang harus saya tanggung ya, dan saya sadar betul lah.
Tapi kan juga kita mesti menjalannya dengan cool saja gitu.
Ya namanya saya bekas orang pemerintah kemudian pindah ke oposisi pasti kan tahu banyak gitu.
Dan satu ketika ini kemarin mau debat.
Mengenai energi, ada diskusi energi.
Pasti saya ditanya hal-hal yang dulu terjadi gitu.
Jadi kalau ada kemencengan.
Kalau ada kepanjangan-kepanjangan pasti ditanya gitu.
Dan ini kan sebetulnya nanti juga sama.
Kalau misalnya Pak Prabowo di pemerintahan akan begitu juga.
Jadi harusnya sih menurut saya.
Nggak perlu bereaksi berlebihan.
Kalau memang ada hal yang kurang pas, dijelaskan saja gitu.
Tidak perlu.

Seperti dikeroyok oleh banyak orang.

Seperti melakukan apa.
Tapi kan banyak juga dari BPN yang mendukung Anda.
Karena posisi Anda juga di BPN, jadi mereka membackup Anda.
Saya nggak tahu.
Tapi setahu saya seharian ini banyak sekali ada meme meme.
Dan cerita yang dulu pada waktu MKD muter dikeluarkan lagi.
Jadi ini serangan musiman.
Yang menurut saya sih pelakunya masih itu itu aja.
Kalau statement Anda serangan musiman juga atau tidak?
Saya kan datang ke acara bedah buku karena diundang gitu ya.
Ya, saya ceritakan apa yang saya tahu.
Dan itulah saya selama ini begitu.
Jadi tidak pernah merencanakan menyudutkan orang gitu.
Tapi apa pun yang saya tahu dan saya ditanya.
Dan kalau itu menjadi hak publik, saya bercerita gitu.
Kalau misalnya pernyataan Anda yang kemudian diikuti banyak media soal.
Kemudian Jokowi mengatakan ya kalau misalnya diperkuat yang soal itu.
Itu Anda menganggap itu menyudutkan atau tidak?
Diperkuat yang mana?
Soal kontrak tadi.
Yang Anda menyatakan ketika ketemu dengan Presiden Jokowi.
Kemudian oh cuma ini aja itu yang itu.
Kan bagaimanapun itu dikutip media banyak media.
Saya kira itu bukan menyudutkan, tapi menjelaskan bahwa.
Memang surat itu, ini mengambil posisi saya.
Bahwa surat itu saya bikin dengan penuh kehati-hatian.
Sampai presiden pun sebetulnya memberi saya bekal.
Kalau mau lebih kuat silakan saja.
Tapi saya nggak gunakan itu gitu.
Yang dikatakan Pak Fahmi tadi bahwa.
Sebagai akademisi independen beliau mengatakan surat itu normatif saja gitu.
Karena memang sengaja kita bikin normatif untuk tidak ada risiko risiko hukum gitu.
Di kemudian hari.
Kemudian hari.
Betul katanya Pak Sudirman Said tadi ya.
Sifatnya itu normatif juga.
Kemudian tadi jaminan atau kepastian.
Perpanjangan kan tidak diberikan.
Cuman itu dibutuhkan sama Moffett gitu ya.
Untuk keperluan menaikkan harga saham tadi.
Nah, sekali lagi, kenapa ini jadi ribut?
Pertama tadi karena sekarang posisinya Pak Sudirman itu kan sebagai tim pemenangan.
Nah, kemudian yang kedua, momentumnya.
Kan banyak bertanya kenapa Pak Sudirman baru sekarang mengungkapkannya.
Nah, saya yakin kalau untuk.
surat free port perhitungan perusahaan ini itu bisa dikonsumsiin dengan pemerintahan yang lainnya ya
Saya yakin Pak Sudirman tidak bohong gitu ya.
Itu tuh saya yakin meskipun trending topic kan luar biasa itu Pak Sudirman.
Nah, tetapi tadi pertanyaannya tentang Petra.
Yang Pak Sudirman Said juga memberikan statement bahwa.
Akan melaporkan itu ya.
Melaporkan ke KPK.
Tetapi ditahan atau dicegah oleh atasannya.
Tidak menyebut siapa atasannya.
Ini kan juga menimbulkan tanda tanya gitu ya.
Nah, seingat saya.
Saya kira Pak Sudirman juga ingat bahwa.
Saya itu kan anggota tim anti mafia migas juga gitu ya.
Sebelum ada audit tadi.
Sebelum ada audit itu.
Kami gitu ya.
Pak Faisal Basri, saya dan hampir seluruh anggota itu datang ke KPK.
Tidak ada seorang pun yang mencegahnya.
Nah, kemudian yang kedua.
Pertamina itu juga sudah menyerahkan hasil audit forensik tadi ke KPK.
Pak Sudirman sebagai atasannya juga tidak mencegah tadi.
Maka saya ingin konfirmasi gitu ya.
Apakah yang dikatakan Pak Sudirman Said
Bahwa ada upaya untuk mencegah tadi gitu ya.
Agar tidak dilaporkan ke KPK.
Ini saya kira perlu gitu ya.
Karena pada titik itu saya masih meragukan.
Apakah Pak Sudirman Said berbohong atau tidak di situ.
Oke, boleh dijawab ya sekarang Pak Sudirman.
Ini diperluas nih ke petal juga.
Karena berdekatan momennya.
Tadi kan sudah disinggung gitu ya.
Betul, betul, betul.
Pak Fahmi. Ya, silakan Pak.
Jawab sekarang.
Pak Fahmi, berbeda hasil reviewnya Pak Faisal dan tim dengan audit kan?
Yang dikerjakan oleh Kordamenta atau konsultan independen itu.
Sebagian besar itu menjustifikasi.
Tetapi Pertamina kan juga menyerahkan hasil audit forensik tadi, Pak Sudirman.
Saya tidak tahu.
Silakan Pak Sudirman dulu.
Tapi memang saya mengalami proses itu.
Malam sore itu saya habis ketemu dengan Pak Presiden.

Pegang dua kasus.
Satu MKD, satu lagi apa namanya, Petral.
Waktu itu mau disampaikan pada hari Seninnya lah kira-kira gitu.
Jumat sore, Jumat malam saya ditelepon untuk bertemu seseorang.
Saya nggak sebut.
Dan seseorang itu.
Orang stafnya Pak Presiden.
Pak, menurut Pak Presiden ini nggak usah dulu gitu.
Lebih kepada MKD dulu gitu.
Tapi saya juga ingin menyampaikan ini, Pak Fahmi.
Memang dalam urusan urusan krusial ini.
Terjadi up and down sikapnya Pak Presiden.
Termasuk dalam MKD juga beliau sempat marah, sempat.
Sempat happy gitu ya.
Begitupun dalam soal audit ini.
Jadi sebetulnya kalau mau diceritakan nanti banyak sekali.
Masalahnya gitu ya.
Selain dua hal tadi.
Tadi kalau yang disampaikan adalah forensik audit.
Pertamina itu tanggal 23 November sudah menyerahkan.
Artinya tidak alasan untuk mencegah gitu ya.
Nah, kemudian yang kedua.
Saya kira Pak Sudirman juga meyakini gitu ya.
Bahwa pembubaran Petra.
Tanpa komitmen dan endorse dari presiden.
Saya kira suatu hal yang mustahil.
Karena sebelumnya pemerintahan SBY.
Itu Dahlan Iskan juga membubarkan.
Dan dia mengatakan nggak sanggup.
Karena ada kekuatan langit tujuh.
Nah, maka saya menyimpulkan itu ya.
Sebagai akademisi tadi bahwa.
Komitmen dan endorse dari Presiden Jokowi.
Maka tidak mungkin Petra itu bubar sampai sekarang gitu ya.
Nah, kalau itu benar.
Untuk apa Jokowi kemudian mencegah melaporkan ke KPK?
Toh itu sudah dilaporkan oleh anggota tim anti mega.
Sudah dilaporkan oleh Pertamina.
Nah, ini nggak relevan deh.
Nah, saya menyayangkan kalau dalam konteks ini kemudian.
Pak Sudirman, saya nggak mengatakan bohong gitu ya.
Tapi ada semacam disinformasi yang itu tidak benar.
Dan ini perlu diluruskan Pak Sudirman.
Saya mengalami itu.
Saya mengalami dan saya ada saksinya.
Saya punya fotonya siapa yang menemui saya.
Kalau diperlukan nanti bisa diceritakan kepada publik gitu ya.
Tapi menurut saya.
Kalau atasan kan sudah berat.
Kalau atasan menteri berarti presiden.
Dan Pak Wahyu mesti ingat bahwa perkembangan politik sesudah itu.
Mengalami dinamika.

Jadi saya juga bisa memaklumi kalau ada.
Pandangan-pandangan yang berubah gitu.
Saya harus mengatakan di sini bahwa.
Tidak sepanjang waktu.
Sampai saya berhenti itu.
Pak Presiden firm soal pembubaran Petral.
Karena ada beberapa menteri yang juga.
Menganjurkan untuk tidak terlalu keras gitu.
Kalau misalnya sekarang sudah jelas kemudian.
Saya mengutip Pak Fahmi tadi ya.
Karena diungkapnya sedikit, sedikit, sedikit.
Apakah ada rencana kemudian Pak Sudirman?
oke kita ungkap aja kita buka saja ya
kita ungkap aja kita buka semua
Misalnya soal Petral, oke kita.
Kalau ada forum yang memang pas ya kita buka.
Forum yang pas itu yang bagaimana?
Yang menjadi haknya publik.
Akan lebih baik itu harus ada forum tadi ya.
Monggo kalau memang forum akademi gitu ya.
Barangkali itu, tapi tentu saja saya beginilah.
Saya ini masuk ke pekerjaan ini kan.
Misinya apa sih? Jaga kepentingan negara gitu.
Siapa pun yang melawan kepentingan negara, ya.
Ya kita hadapi gitu.
Jadi bukan karena saya mendapatkan tugas atau jabatan.
Tidak, tidak begitu.
Oke, artinya berarti harus diungkap dong berarti semuanya.
Tapi kembali, lihat forumnya proper atau tidak.
Saya tidak ingin menjadikan gosip warung kopi.
Kalau Pak Fahmi UGM bikin kegiatan, bikin seminar.
Pak Fahmi mau nggak bikin forum untuk membuka soal itu, Pak Fahmi?
Khusus untuk itu dia, untuk apa?
Untuk klarifikasi tadi supaya.
Tidak ada dusta di antara kita.
Oke, baik, terima kasih.
Saya sangat appreciate pada Pak Sudirman.
Karena integritasnya itu ya.
Kalau kemudian trending topic itu menuduh Pak Sudirman.
Ngenes juga gitu Pak Sudirman itu loh Pak.
Oke, baik. Pak Fahmi, terima kasih.
Kami tunggu mungkin forumnya.
Disampaikan kepada CNN Indonesia.
Sama-sama Mbak Putri.
Terima kasih Pak.
Bukan di UGM nanti.
Nggih, Pak. Siap. Terima kasih.
Terakhir. Ya.
Ke Pak Sudirman.
Pak Sudirman, Anda mengatakan ini bentuk pertanggungjawaban publik.
Publik harus tahu. Sekarang setelah tahu lalu apa?
Sebetulnya kan harus ada pembelajaran gitu ya.
Nanti pada periode periode berikutnya siapa pun yang memerintah.
Hal-hal yang menjadi kesalahan di masa lalu jangan terulang lagi kan, gitu-gitu.
Jadi seluruh proses pengambilan keputusan itu harus.
Harus tidak ada yang ngumpet-ngumpet kan itu saja.
Dan tadi saya mengerti keperhatian Pak Fahmi bahwa.
Sudah biasa itu saya dibully habis-habisan gitu.
Tapi harus ada yang melakukan itu.
Dan kalau orang yang tahu.
Terus siapa yang bisa memberikan informasi kepada masyarakat?
Oke, kalau misalnya sekarang soal harus terbuka, harus transparan.
Harus berbeda katakanlah, itu berarti termasuk mengganti kepemimpinan?
Itu kan proses besar yang sedang kita tempuh.
Dan demokrasi kan mengajarkan begitu.
Kalau ada yang kurang-kurang, kemudian ada tawaran lebih baik, ya terjadi ada perubahan.
Dan itu berlaku bagi siapa pun.
Meskipun saya tidak bersama sama dengan Pak Prabowo.
Tetap akan terjadi begitu kan?
Oke, tapi sekarang kebetulan bersama.
Di sini dan kebetulan calonnya hanya dua gitu ya.
Jadi ya namanya momentum sejarah kita nggak bisa mengelakkan.
Oke, baik. Terima kasih.
Sudirman Said sudah bergabung malam ini di CNN Indonesia Prime News. Kami kembali setelah jeda.